Sesaat lagi Anda akan menyaksikan TED Talk.
Halo, Anda menyaksikan Teh Talk bersama saya Diana Dwika.
Topik episode Teh Talk kali ini akan membahas perihal transformasi digital.
Dan juga keamanan cyber di era work from home.
Atau istilahnya WFH ya, yang jamak diterapkan di masa pandemi COVID-19 seperti saat ini.
Nah, sudah hadir bersama saya di studio dua orang narasumber kita.
Dan juga ada Bapak Faisal Yahya, Cyber Security Strategist.
Semoga selalu sehat ya Pak ya.
Oke, nah Pak, kita berbicara tentang transformasi digital.
Bahwasanya transformasi digital ini sudah berlangsung beberapa tahun terakhir di Indonesia.
Masyarakat sepertinya sudah mulai mengadaptasi, sudah mulai terbiasa dengan menggunakan teknologi di berbagai lini kehidupannya, seperti itu ya Pak ya.
Nah, sebenarnya pilar dari transformasi digital itu seperti apa, Pak Edwin?
Oke, kalau kita berbicara mengenai transformasi digital itu.
Kita berbicara mengenai bagaimana penerapan teknologi digital di segala aspek kehidupan manusia, kehidupan kita.
Ataupun kehidupan satu perusahaan.
Dan kalau kita berbicara mengenai pilar dari transformasi digital.
Kita berbicara mengenai tiga hal.
Yaitu berhubungan sama people, yaitu manusianya.
Kita berbicara mengenai proses.
Dan yang ketiga, yang pasti adalah kita bicara mengenai teknologi.
Nah, ini tiga hal yang tidak bisa kita lupakan ketika kita berbicara mengenai satu transformasi.
Dan kalau kita bicara mengenai digital, ya teknologi pasti juga punya kontribusi yang cukup dominan dalam hal ini.
Dari ketiga hal itu, kan saat ini perusahaan tengah berlomba-lomba untuk melakukan transformasi digital.
Tapi ternyata bukan hanya perusahaan, bahkan pekerja individu, bahkan unit UMKM misalkan.
Mereka juga sudah mulai menyadari pentingnya transformasi digital.
Tapi untuk keamanan cyber sendiri gitu, apakah mereka semua sudah memahami ini, Pak?
Atau seperti apa trennya di Indonesia untuk keamanan cyber saat ini?
Ya, kalau kita berpatokan dengan pilar yang tadi sudah saya sampaikan, ada people, itu humans.
People memegang hal juga sangat penting.
Karena kita mempunyai teknologi yang bagus, kita punya proses yang bagus.
Selama humannya, orangnya itu tidak baik atau tidak terlatih.
Itu juga akan membawa satu hal yang tidak bagus dampaknya.
Ketika kita berbicara mengenai individu dan UKM.
Di saat kita berbicara mengenai keamanan, itu kita juga berharap bahwa setiap individu dan UKM itu mempunyai suatu kepedulian.
Kewaspadaan terhadap diri mereka sendiri.
Ketika mereka berbicara mengenai bagaimana mereka ingin melakukan satu aktivitas di luar daripada kantor.
Mereka juga harus mempunyai satu pemikiran bahwa mereka harus mempunyai keamanan.
Sama seperti ketika mereka ada di kantor.
Pak Faisal, cyber security itu seperti apa sih, Pak?
Kalau misalkan kita mendefinisikan secara masyarakat umum gitu.
Untuk lebih mudah memahaminya.
Kalau boleh kita katakan secara umum biasanya fokusnya dari sisi cyber security.
Khususnya terkait dengan data deh.
Kita bicara ada tiga tahapan dari sisi data.
Yang pertama data at rest, data yang lagi tersimpan di perangkat.
Kemudian ada terkait data in use, data yang lagi diproses sama sistem.
Kemudian yang ketiga terkait dengan data in transit, data yang lagi dipertukarkan.
Nah, kalau kita bicara dekade beberapa tahun lalu.
Mungkin fokus orang lebih kepada data in transit.
Data yang dipertukarkan.
Nah, sekarang ada COVID lain cerita nih.
Datanya disimpan di rumah nih.
Nah, itu jadi concern baru.
Seberapa penting sebenarnya untuk teleworker atau pekerja individu?
Dan juga UMKM juga memiliki cyber security, Pak, yang kuat.
Ya, kalau kita berbicara mengenai transformasi digital.
Untuk individu ataupun untuk UKM.
Kita harus mengingat bahwa ketika kita melakukan transformasi.
Kita juga harus memasukkan security sebagai satu faktor yang sangat penting.
Jadi kita tidak hanya mentransformasi satu proses.
Dan juga menggunakan teknologi.
Tapi kita juga harus masukkan bahwa security merupakan satu poin yang sangat krusial.
Dalam hal untuk mencapai satu kesuksesan dalam hal transformasi digital.
Nah, pada saat kita bicara mengenai individu.
ketika kita merasa bahwa kita tidak berada dalam parameter satu perusahaan
Bahwa kita tidak berada dalam parameter satu perusahaan.
Di mana tadi dikatakan Pak Faisal bahwa ada pengamanan dari kantor.
Ketika kita di rumah atau kita mungkin di luar rumah.
Kita harus juga waspada bahwa bagaimana cara kita berkonektivitas dengan apa yang kita mau lakukan.
Apakah kita berkonektivitas kepada kantor.
Atau kita berselancar terhadap diri kita sendiri.
Nah, pada saat kita berbicara seperti itu.
Keamanan menjadi sangat penting.
Bagaimana kita bisa mewaspadai dalam hal penanganan password kita.
Bagaimana kita bisa memastikan bahwa kita mempunyai secure connection kepada tujuan kita.
Dan juga yang terakhir yang juga penting adalah bagaimana kita menggunakan perangkat dengan baik.
Seberapa sering kita melakukan update terhadap perangkat-perangkat kita.
Secara individu ataupun sebagai satu korporasi.
Kalau kita tidak melakukan update secara reguler.
Kemungkinan besar kita bisa mendapatkan ancaman.
Ketika masyarakat banyak menggunakan teleconference.
Baik melalui handphone, melalui laptop.
Sebenarnya ancaman cybernya seperti apa?
Dan apakah jika menggunakan WiFi publik itu juga menjadi salah satu pintu masuk untuk pembobolan data?
Atau bagaimana Pak Faisal?
kalau kita kembali ke dalam hal ini
kalau kita kembali ke dalam hal ini

Pasti ada titik lemahnya yang bisa dimanfaatkan atau dieksploit oleh peretas.
Nah, problemnya adalah sekarang biasanya fokus pada peretas.
Pada mayoritas aplikasi yang dipergunakan.
Jadi dia berfokus juga kepada trending.
Jadi kalau kita katakan sekarang yang lagi booming ini adalah teleconference application.
Bukan berarti aplikasi yang selain teleconference ini nggak ada masalah.
Nah, jadi kita lihat di sini fokus dari titik serangan itu.
Kemudian di samping itu.
kalau kita kadang kadang mengkaitkan antara tujuan dan aplikasi
Antara telekonferensi dengan celah-celah keamanan yang lain.
Saya rasa itu perlu dilihat dari angle yang lebih luas lagi ya.
Jadi mungkin terkait dengan kebiasaan pengguna.
Kalau misalnya kita sharing link dari conference-nya ke mana-mana.
Atau mungkin bikin password hanya sesuatu hal yang sederhana.
Akhirnya menjadi exposure baru.
Tapi kalau kita sederhanakan bahwa titik serangan itu bukan hanya menyerang kepada teleconference application.
Hanya saja dalam situasi working from home ini.
Aplikasi itulah yang paling banyak dipergunakan.
Tapi kalau untuk para pekerja individu itu Pak yang melakukan transformasi digital.
Sebenarnya seberapa besar ya Pak ancaman keamanan cybernya buat mereka?
Ketika kita bandingkan dengan mereka bekerja di kantor seperti itu.
Oke, kembali tadi seperti yang tadi Pak Edwin.
Atau mungkin kita bahas bahwa kalau kita bekerja di kantor.
Berarti kita dalam perimeter kantor.
Dalam lindungan dinding-dindingnya kantor dalam tanda petik.
Tapi ketika kita keluar di rumah.
Masalahnya tingkat pengamanan yang perlu dipasang.
Nggak hanya pada perangkat yang kita pergunakan.
Tapi juga pada perangkat lain yang ada di rumah.
Artinya concernnya bukan hanya perangkat dari individu yang mempergunakan aplikasi untuk berkonek ke kantor.
Tapi harus ada aplikasi yang lainnya.
Harus ada perangkat-perangkat lainnya yang dimonitor.
Seperti juga mungkin kalau kita katakan penambahan perangkat yang dimiliki di rumah.
Ya, kalau di kantor minta password WiFi tentu nggak bakalan dikasih.
tapi kalau di rumah ada tamu
Lapis seperti itu ya Pak ya?
Jadi sebenarnya yang menjadi peluas di sini adalah apa yang disebut threat landscape.
Atau tingkat landasan ancamannya tadi.
makin lama makin luas

Artinya di kantor hanya sektoral.
Kemudian pulang ke rumah.
Udah jarang lah mungkin laptop kantor dipergunakan di rumah untuk bekerja.
Sekarang pulang ke rumah.
Pakai perangkat kantor online.
Bisa jadi ada anggota keluarga kita mungkin juga pakai-pakai barangkali ya.
Itu jadi satu isu baru.
Mungkin Pak Etin bisa memberikan contoh-contoh yang lebih real ketika masyarakat ini tidak begitu memahami tentang pentingnya cyber security.
Side effect-nya kepada masyarakat akan seperti apa?
Dari Fortinet sendiri, ketika kita mulai mengedukasi market ataupun customer kita atau masyarakat.
Mengenai bagaimana kita harus menjaga sekuritas daripada saat kita work from home atau kita remote worker seperti itu.
Kita memberikan gambaran bahwa kita harus mempunyai kategorisasi terhadap pemakai, user kita.
Oke, kategorisasinya seperti apa, Di kita.
Kita mengkategorisasikan ada tiga.
Pertama adalah kita mengeneralisasi semua pemakai.
Artinya semua employee.
Yang ada di atau karyawan di perusahaan tersebut kita anggap sebagai satu level yang general.
Nah, level kedua adalah kita bicara mengenai power user.
Power user biasanya adalah yang pasti lebih tinggi penggunaannya ataupun lebih mempunyai akses yang lebih critical di perusahaan.
Mungkin seperti network admin, IT.
Level power user.
Yang paling tinggi adalah super user.
Udah pasti namanya super, dia punya akses ke mana-mana aja.
Tidak bisa dibalik.
Nah, pada saat kita di perusahaan, kita ada kategorisasi seperti itu.
Tapi begitu kita keluar dari perusahaan, di mana boleh dibilang bahwa kita sebagai individu.
Mungkin satu orang mencakup semua tiga user tersebut.
Nah, bagaimana kita pribadi bisa juga mengkategorisasikan bahwa saya sebagai apa?
Ketika saya masuk ke perusahaan, data perusahaan atau hasil perusahaan.
Ketika saya akses untuk hal pribadi saya, mungkin saya sebagai super user.
Nah, kadang-kadang itu yang suka lupa.
Nah, ketika kita lupa terhadap hal-hal tersebut, ada kemungkinan kita bisa masuk sebagai satu ancaman.
Terutama dalam hal-hal seperti kondisi pandemi seperti ini.
Di mana orang banyak sekali berlomba-lomba untuk mencari informasi mengenai COVID.
mungkin kalau kita di perusahaan ada parameternya
oh mungkin kalau kita akses level level tersebut kita tidak punya informasi tentang covid sembilan belas
mungkin kalau kita di perusahaan ada parameternya oh mungkin kalau kita akses level level tersebut kita tidak punya informasi tentang covid sembilan belas

Ada profil-profil dari perusahaan.
Tapi kalau di rumah sendiri karena kita tidak meng-set profil tersebut, kita bisa akses ke mana-mana aja.
Tapi ada sedikit anomali yang di sini kalau definisi kita menatakan user yang memiliki akses banyak.
Mungkin kebanyakan kita mengira itu adalah administrator.
Kenyataannya itu adalah level tertinggi di perusahaan itu, let's say board of directors.
Mereka lah yang memiliki akses yang paling banyak.
Nah, itu yang perlu paling utama kita lindungi. Jadi bukan akses admin untuk jaringannya.
Nah, langkah proteksi selanjutnya harus seperti apa? Kita akan bahas di segmen kedua.
Sesaat lagi dan pemirsa jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami di Teh Talk.
Anda masih di Teh Talk bersama saya, Diana Dwiqa.
Di segmen awal kita sudah berbicara ancaman dan potensi-potensi.
Yang dapat merugikan dari celah keamanan cyber di era work from home.
Nah, di segmen ini kita akan membahas langkah-langkah proteksi atau pencegahannya.
Nah Pak, ini kalau kita berbicara tentang transformasi digital.
Seperti yang kita ketahui bahwa transformasi digital itu bisa memberikan manfaat yang cukup banyak.
Seperti misalkan bisa memberikan layanan konsumen yang lebih baik.
Kemudian dari sisi efisiensi itu yang pasti ya Pak.
Nah, kalau tadi sudah jelas ancaman-ancamannya nyata, trennya semakin meningkat.
Apa yang harus dilakukan?
Baik para pekerja individu, UKM, ataupun perusahaan-perusahaan.
Untuk memproteksi aktivitas cybernya mereka supaya aman gitu, Pak?
Jadi kita berbicara mengenai secure transformation digital.
Jadi tidak hanya transformasi digitalnya aja, tapi harus aman.
Nah, dari Fortinet sendiri, ketika kita bicara mengenai transformasi digital,
Kita ada beberapa poin yang akan kita lakukan.
Pertama, kita ada istilahnya Zero Trust Network.
Artinya Zero Trust Network, artinya tidak mempercayai.
Siapa pun seperti itu ya Pak.
Betul. Jadi ketika kita masuk ke area internet.
Di mana kita sudah terbuka semuanya.
Kita menerapkan satu konsep bahwa siapa pun yang akan akses ke jaringan kita.
Kita anggap kita tidak percaya dulu.
Jadi masing-masing orang itu mempunyai credential, mempunyai ID, mempunyai password.
Nah, kita juga menambahkan dengan adanya multiple layer authentications.
Jadi ada faktor-faktor yang ditambahkan lagi, tidak hanya sebatas ID dan password.
Kita tambahkan lagi mungkin ada istilah OTP.
Ada istilah misalnya kita mendapatkan PIN untuk kita akses lagi.
Itu adalah penambahan layer di mana kita bisa mencegah hal-hal yang seandainya ya.
Mungkin kita lengah dengan ID kita, kita lengah dengan password kita.
Tapi minimal masih ada layer yang bisa kita lakukan.
Nah, ketika kita masuk ke area sekarang work from home.
Ataupun lebih ke remote workers.
Banyak sekarang perusahaan-perusahaan yang mengalihkan aplikasi-aplikasi mereka itu ke cloud.
Karena mereka berasumsi bahwa kalau
Misalnya mereka ke cloud itu mungkin bisa lebih cepat aksesnya, lebih aman.
Nah, kita juga mengarah ke sana.
Artinya perusahaan juga harus memikirkan bagaimana mereka men-secure cloud-nya mereka.
Karena security di cloud dan di on-prem-nya mereka itu juga harusnya sama.
Kemudian kita juga mempunyai satu solusi yang di mana kita sudah mengaktifkan artificial intelligence.
Machine learning, di mana kita bisa mempunyai kemampuan untuk menganalisa.
Jadi ketika kita menerapkan zero trust network.
Akses terhadap karyawan kita ataupun terhadap mungkin customer-customer kita.
Kita juga bisa mempunyai kemampuan untuk menganalisa apakah ini satu akses yang benar atau bukan.
Nah, jadi itu mempunyai satu poin-poin di mana kita bisa memberikan satu solusi kepada customer kita ataupun kepada pelanggan kita.
Kalau ke Pak Faisal, ini sebenarnya kan masyarakat mungkin berpikiran bahwa penggunaan VPN itu sudah cukup gitu Pak untuk security.
Menurut Bapak, benarkah sudah cukup atau seiring dengan perkembangan teknologi sekarang seperti apa, Pak?
Saya lanjutkan dengan definisinya dulu deh.
Kalau kita katakan VPN itu sebetulnya pada dasarnya memprotek data in transit.
Jadi dia membuat enkripsi di mana tidak ada orang bisa mendengar di tengah jalan. Iya.
Itu dia mensecurekan. Berarti end to end ya, ujung dengan ujung pipanya diamankan.
Tapi problemnya adalah ujung dengan dua ujungnya ini benar nggak?
Jadi kalau memang ada misalnya laptop yang terinfeksi malware, kemudian masuk ke VPN, berarti malware juga ikut dong, dalam tanda petik ya, seperti itu. Iya.
Kemudian kalau kita bicara security, kita bicara dua hal.
Itu dua hal beda.
Jadi kalau kita bicara VPN, dia mengakses seolah-olah dia berada di dalam perimeter kantor.
Nah, kemudian kalau dari sisi pelanggan yang mau akses online system dan lain sebagainya.
Your connection is secure. Kita pakai HTTPS tuh, yang biasa kita lihat ada gambar gemboknya ya.
nah didalamnya ada ssl ada tls satu tiga misalnya seperti itu

Itu menambah keamanan pada saat komunikasi.
But the problem is sekarang mereka semua hanya mengamankan koneksi dari hubungan dari satu titik ke titik yang lainnya.
Nah, sementara tadi kalau kita katakan dari definisi zero trust sendiri yang diterapkan, never trust, always verify.
Jadi artinya bukan setiap orang nggak dipercaya, tapi ada verify pada tahapan-tahapan tertentu.
Nah, kembali kepada VPN cukup apa enggak, kita bicara threat landscape buat kondisi sekarang sangat amat kurang.
Nah, kalau mau extend, kita kembangkan terkait misalnya zero trust.
Kalau tadi Pak Edwin ada pemaham paparan, kalau saya hanya menganut kalau perusahaan atau UKM mau mengambil misalnya konsep zero trust ada 4 hal.
Yang pertama, ada usernya yang perlu diamankan.
Usernya malah ya.
Usernya, penggunanya, apakah karyawan ataukah nasabah, pelanggan, itu perlu diamankan dengan konsep zero trust.
Yang kedua, perangkat yang terkoneksi ke dalamnya atau devicesnya, perangkatnya.
Nah, dia perlu dibatasi atau perlu ada proteksi tersendiri lah.
Nah, yang ketiga ini adalah networknya yang perlu di-verify. Artinya, dia connect dari mana nih? Oh, dari router rumah.
Nah, oke, nanti ada tahapan-tahapannya. Jadi tiga ini yang ketiga.
Nah, yang terakhir, kalau perusahaan sudah memindahkan datanya atau proses-prosesnya ke cloud misalnya.
Maka poin keempat adalah workload-nya.
Workloadnya itu aplikasinya yang dipakai. Kita tahu mungkin saja pengolahan data nggak centralized ya.
Ada terpecah-pecah ya. Nanti ketika satu proses meminta data dari tempat lain, proses verifikasinya gimana?
Nah, itu concernnya. Jadi yang kita sebut dengan verifikasi ini bukan hanya user dan loginnya aja.
Berarti artinya work from home itu tidak sesederhana itu ya Pak ya. Artinya bahwa security cyber ini juga perlu untuk kita perhatikan.
Nah, tapi yang pasti menjadi persoalan utama adalah.
Masalah investasinya nih, Pak. Investasinya dan juga how to educate people gitu untuk memahami ini semua.
Kira-kira kalau dari Fortinet sendiri solusinya akan seperti apa nih Pak?
Ya, investasi ini kadang-kadang memang menjadi satu tantangan, terutama di dunia korporasi.
Ya, kadang-kadang kita selalu berpikiran bahwa kita sudah aman. Kita belum.
Kita belum diserang.
Kita belum diserang, kita aman.
Atau mungkin tadi yang Pak Faisal sempat mengatakan kita sebenarnya nggak tahu kalau kita sebenarnya ya sudah diserang ya atau dibajak.
Atau mungkin kita tidak pernah melakukan health checks.
Seperti kita sendiri ya, kita mungkin tidak pernah melakukan health check.
Apakah kita ada sesuatu dalam tubuh kita, kita nggak tahu.
Nah, jadi di kita biasanya kita akan memberikan satu informasi kepada customer bahwa mereka juga harus melakukan health check.
Jadi seperti kita as a humans, ya kita mau tahu bahwa kita ada apa-apa aja atau kita semua baik-baik aja, kita cuma health check.
Tidak hanya bisa dilihat secara fisik.
Nah, kita melakukan health check. Ketika kita melakukan health check, kita baru tahu.
Ternyata oh kita punya lubang di sini, kita punya ada mungkin hal di sini seperti itu.
Tadi Pak Faisal mengatakan satu poin mengenai device.
Kalau kita kerja di kantor, biasanya perangkat akan disediakan oleh perusahaan.
Sampai ada perusahaan yang menyediakan perangkat tablet ataupun perangkat handphone.
Atau mungkin perangkat notebooknya itu di-provide oleh perusahaan.
Kalau di provide oleh perusahaan.
Biasanya ada proses di mana itu pasti akan di hardening oleh perusahaan tersebut.
Aksesnya tertentu, mereka punya koneksitas tertentu.
Tapi bagaimana kalau sekarang kita menggunakan device kita sendiri?
Karena sekarang juga sudah banyak perusahaan yang memperbolehkan karyawannya.
Atau tadi Pak Faisal bilang pelanggan-pelanggan untuk mengakses dari device mereka sendiri.
Di mana kita tidak bisa kontrol device mereka tersendiri.
Nah, jadi itu juga harus kita edukasikan kepada market, kepada masyarakat.
Contohnya seperti kalau misalnya bank juga mereka akan
Mengedukasi pelanggannya.
Bagaimana kita bisa melakukan multiply authenticator kalau pelanggan tersebut tidak diedukasi.
Nah, jadi kita juga mengarah ke sana bahwa individu ya dan perusahaan itu juga tetap harus bersinergi dengan baik.
Oke, nah di segmen 3, di segmen selanjutnya kita akan membahas seperti apa sih manfaatnya.
Ketika kita melakukan cyber security secara menyeluruh.
Nah, mungkin ada hasil riset yang mungkin Bapak bisa sampaikan di segmen 3 sesaat lagi.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami di Teh Talk.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Tech Talk dan kita masih mengulas tentang transformasi digital dan juga cyber security dengan Pak Edwin dan juga Pak Faisal.
Tadi di segmen kedua kita sudah mengulas tentang investasinya ya Pak ya untuk cyber security ini.
nah sebenarnya mungkin tidak banyak orang yang memikirkan tentang investasi ini nah sebenarnya mungkin tidak banyak orang yang memikirkan tentang investasi ini nah sebenarnya mungkin tidak banyak orang yang memikirkan

Kita tidak memikirkan masalah pengamanannya terlebih dahulu gitu loh.
Nah, sebenarnya apakah memang investasinya harus begitu besar, Pak, seiring dengan data yang terakumulasi di sebuah perusahaan?
Ya, benar sekali ya. Jadi kalau kita berbicara mengenai penyerangan, ancaman saat ini, yang disasar pasti adalah data.

Itu yang mempunyai satu value di satu perusahaan. Nah.
Kalau kita bicara mengenai investasi, kita juga melihat bahwa seberapa besar data yang mau kita protect.
Apa yang mau kita protect, seberapa besar. Nah, itu menentukan.
Kita pasti tidak perlu menggunakan suatu investasi yang sangat besar untuk memproteksi hal yang mungkin tidak terlalu besar.
Jadi itu sebanding, ya harus berbanding lurus dengan data yang mau kita protect.
Jadi investasi ini relatif. Ya, relatif dengan bagaimana apabila ya ancaman itu terjadi.
Apabila data itu misalnya bisa sampai keluar dari satu perusahaan.
Apa yang akan dialami oleh perusahaan tersebut?
Mungkin kerugiannya akan jauh lebih besar daripada investasi yang harus dilakukan di awal, seperti itu ya.
Berapa besar kerugian yang bisa terjadi terhadap perusahaan tersebut.
Nah, itu bisa dihitung dari satu perusahaan.
Nah, dari sana perusahaan bisa mengkalkulasi bahwa oke, saya harus mengamankan ini.
Saya harus melakukan ini. Kemudian kira-kira apa yang saya lakukan?
Nah, di sana kita bisa membantu customer kita, pelanggan kita untuk menentukan kira-kira area-area mana yang mereka perlu harus prioritaskan dulu.
Karena tidak mungkin semua area harus diamankan dalam satu saat.
Tapi harus ada prioritas. Nah, kita melihat apakah yang penting di satu perusahaan.
Ini penting, kita prioritasin dulu. Kalau setelah ini kita move ke sini.
Jadi itu memang benar-benar relatif, tapi pengamanan data menjadi satu ukuran bagaimana kita melakukan investasi dalam hal pengamanan.
Oke, nah kalau kita berbicara tentang, ini ke Pak Faisal, kalau kita berbicara tentang UMKM gitu Pak.
Pastikan data yang digunakan atau yang disimpan juga tidak terlalu besar ya Pak ya.
Nilai ekonomis investasinya akan seperti apa, Pak?
Nah, betul. Ini satu concern yang bagus sekali.
Sebenarnya kalau kita katakan investasi cyber security itu lebih banyak tergantung arsitektur.
Jadi arsitektur itulah yang menentukan kompleksitas dan juga investasi yang diperlukan.
Kalau tadi dari sisi Pak Edwin menyatakan jumlah banyak data yang diproses.
Tapi kalau saya katakan dari jumlah arsitekturnya juga akan mempengaruhi jumlah prosesnya.
Nah, kadang-kadang UKM itu mungkin berpikir standarisasi atau mungkin barangkali membuat konseptual arsitektur yang mungkin mirip-mirip korporasi.
Sehingga mungkin kurang relevan.
Kita ambil contoh lah misalnya antivirus.
Antivirus satu hal yang mutlak ada ya.
Nah, mungkin buat beberapa orang mungkin itu merupakan satu investasi yang nggak mahal.
Tapi nggak semua loh.
Nah, sekarang gimana caranya orang mau memiliki proteksi antivirus yang cukup baik, namun tanpa misalnya melakukan proses instalasi.
Dia pakailah di cloud datanya.
Jadi kalau instead of dia tukeran USB, email aja datanya.
Nanti kan dari sisi misalnya email yang ada di cloud tadi akan melakukan scanning terhadap attachment tersebut.
Itu satu step yang mungkin sederhana yang saya kaitkan dari sisi arsitektural.
Jadi kembali lagi, kompleksitas dari data ditambah juga dengan bentuk dari arsitektur yang ada, itu akan menentukan besaran investasinya.
Dan justifikasinya kalau dikatakan tadi besaran resiko data yang dibobol.
Jangan lupa sekarang kan pemerintah sudah mulai mengeluarkan peraturan-peraturan misalnya terkait dengan berapa sih nominal penalti yang harus dibayarkan.
Itu yang biasanya dikaitkan dengan komposisi investasinya tadi.
jadi kalau misalnya
Ke depan kita untuk preventif sekian, kita harus pasang sekian gitu.
Jadi itu ada kaitannya demikian, Mbak.
Nah, Pak Edwin, ini mungkin pastinya pemirsa juga menantikan.
Ada nggak sih Pak contoh-contoh yang real gitu, perusahaan, UMKM ataupun individu atau teleworker gitu ya,
Yang sudah merasakan manfaat positif ketika mereka melakukan cyber security secara menyeluruh.
Kita punya satu data survei.
Ketika kita mensurvey customer-customer kita dari 17 negara sebenarnya.
Dan kita juga mengsurvei level-level mereka itu bukan level-level menengah ke bawah, tapi level menengah ke atas seperti directors, IT head, VP, even C level seperti itu.
Survei tersebut ternyata cukup bagus bagi kita mengantisipasi bahwa sebenarnya work from home tersebut bukan suatu hal yang sangat menakutkan.
Ya, kadang-kadang di kantor, kadang-kadang di luar.
Nah, di sini memperlihatkan bahwa keyakinan mereka terhadap konsep seperti ini pasti akan didukung oleh kesediaan mereka terhadap pengamanan data mereka.
Ataupun pengamanan terhadap bagaimana akses ke kantor.
Nah, ini satu survei yang cukup bagus dan menurut saya bahwa ini memperlihatkan bahwa ternyata kita tidak perlu paranoid.
Kita tidak perlu takut dengan keadaan seperti ini karena keadaan seperti ini sebenarnya juga memberikan akselerasi kepada perusahaan, kepada individu untuk benar-benar bertransformasi.
Transformasi yang secure.
Nah, itu juga akhirnya memperlihatkan bahwa sebenarnya kita siap.
Ya, hanya saja memang kita juga harus tahu.
Dan kita juga tidak boleh terlalu overconfidence.
Tidak boleh terlalu pede juga.
Pasti ada hal-hal yang kita juga harus singkapi bahwa bisa aja itu terjadi.
Kadang-kadang bisa diri kita sendiri atau mungkin di lingkungan kita yang kita tidak bisa menjaga.
Seperti itu. Iya, memang ini mungkin saja work from home tidak hanya sekedar tren yang akan berlangsung saat ini.
Mungkin nanti ke depannya setelah pandemi usai, masyarakat akan lebih memilih untuk work from home.
Mengadaptasi, mengadopsi kegiatan work from home ini ya Pak.
Karena dirasa lebih efisien.
mungkin lebih hamat waktu seperti itu dan macam itu
hamatnya juga lebih banyak
Artinya bahwa pemahaman tentang cyber security ini menjadi tanggung jawab semua ya Pak.
Semua pihak ya, Pak.
Jadi kita tidak bisa hanya tergantung kepada perusahaan, tergantung kepada kita sendiri.
Ya, tapi kita hidup dalam satu ekosistem.
Satu masyarakat yang luas.
Dan transformasi digital itu adalah mencakup semua aspek kehidupan kita dan juga masyarakat.
Jadi kita juga punya kepentingan bahwa kita harus memastikan bahwa selain perusahaan, selain kita sendiri.
Kita juga memastikan bahwa ekosistem kita juga harus benar.
Harus mengerti terhadap bagaimana.
Ancaman itu bisa terjadi dalam diri kita, dalam masyarakat kita.
Dan kita harus selalu siap.
Karena satu area terkena terimbas satu situasi, kita tetap akan terkena juga.
Jadi ini merupakan tanggung jawab terhadap semuanya.
Satu ekosistem dalam satu kehidupan.
Kalau tambahannya sebetulnya terkait di sini.
Security itu adalah biner.
Punya atau nggak punya.
Nggak ada di tengah-tengah.
Jadi artinya kalau kita bicara di sini cyber security itu holistik, keseluruhan.
Either orangnya atau teknologinya.
Semuanya harus ada ya secara berimbang.
Nah, yang lainnya adalah security itu fabric.
Dia combine jadi satu.
Dia blended, bukan muncul sendiri.
Jadi investasi, tingkat pengamanan, efektivitas, efisiensi semuanya berdasarkan keseimbangan ini.
Jadi kalau memang itu keseimbangan udah bagus, hasilnya akan optimal.
Baik, Pak Edwin Lim, Pak Faisal Yahya.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di TED Talks.
Semoga informasi ini bermanfaat untuk masyarakat.
Dan demikian topik Teh Talk kita kali ini.
Semoga bisa membantu menyadarkan semua pihak, baik itu perusahaan, UKM maupun individu.
Agar lebih peduli terhadap keamanan cyber, terutama di era serba digital seperti sekarang.
Nantikan Teh Talk di episode berikutnya.
Saya Diana Dwiqa undur diri.